Maya bursa calon gubernur Pilkada Jakarta 2024 mendatang, Saudara.
Mantan Gubernur Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Menyebut kriteria pemimpin Jakarta di masa datang.
Haruslah sosok yang berani mengeksekusi kebijakan.
Dan berani untuk tidak populer.
Hal ini disampaikan Ahok saat menjawab sejumlah permasalahan di Kota Jakarta.
Yang hingga kini masih dirasakan warga Jakarta.
Mulai dari kemacetan hingga banjir yang belum juga teratasi.
Tidak boleh sekadar mencari popularitas dan pencitraan semata. Sekretaris DPD.
Kita terapkan. Yang paling penting bagi saya bukan kajian-kajian.
Kita tahu terlalu banyak. Yang paling penting Anda berani eksekusi.
Ingat, kadang kita tidak populer.
Tapi demi untuk Jakarta lebih baik.
Hanya sementara kalau popularitas hanya pencitraan.
Bagi saya yang paling penting adalah melakukan eksekusi.
Bahwa yang kita kerjakan itu ada.